Kalau hidup dan mati itu urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan urusan kita manusia, tapi kita harus ikhtiar, harus usaha agar sesuatunya menjadi seperti sedia kala.
Tadi Pak Idrus pada saat konfirmasi itu saya bicara berdua, tetapi datangnya didampingi oleh Pak Kahar Muzakir dan Pak Robert Kardinal.
Yang satu PRT ketua praksi, sebagaimana saudara-saudara tahu, yang satu bendahara umum.
Kemudian setelah itu, karena pada posisi Rapim diskor, kemudian saya balik kepada Rapim bersama 4 pimpinan lainnya.
Kemudian saya sampaikan bahwa partai ternyata menghendaki segera, karena tadi pada kesimpulan di rapat itu partai harus clear.
Kemudian diputuskan oleh saya tadi jam 8 ini akan diadakan rapat badan musyawarah.
Mudah-mudahan undangan dari Kesekjenan sudah disampaikan kepada para pimpinan fraksi.
Saya sampaikan tadi di dalam rapat pimpinan bahwa ada atau tidak ada saya malam ini, ya kan, karena saya ingin sebenarnya saya selalu hadir.
Di dalam rapat pimpinan, rapat badan musyawarah, kemudian juga dalam rapat paripurna menyangkut diri saya ini.
Untuk tidak menimbulkan fitnah segala macam kepada saya juga kepada partai, untuk kebaikan partai dan kebaikan negara ini.
Sebenarnya saya ingin semuanya saya pimpin.
Nah, tetapi ternyata seperti itu faktanya dan nanti jam 8 akan dilakukan.
Rapat Bamus Badan Musyawarah untuk menentukan jadwal paripurna. Agendanya itu dan agenda lain tentunya, seperti biasa.
Tadi saya sampaikan dalam rapat pimpinan sekali lagi, ada atau tidak ada saya, silakan berlangsung karena saya sebenarnya malam ini akhirnya saya ulur-ulur keberangkatan saya.
Ini semua, tetapi kalau malam ini mutlak saya harus berangkat karena esok hari saya harus sudah memulai menyangkut diri saya dan urusan kesehatan saya.
Demikian saudara-saudara yang tadi hasil rapat pimpinan yang dilakukan oleh kami cukup panjang.
Jadi nanti ada dan tidak ada saya tetap berlangsung. Saya tidak tahu nanti apa hasilnya.
Silahkan karena.
Sekali lagi saya sudah minta kebijakan tapi tidak dapat kebijakan itu, ya apa boleh buat.
Saya tidak tahu kenapa kebijakan itu simpang siur semua alasan yang ada. Biar publik yang menilainya, biar bukan saya yang tidak mengatakannya.
Saya tidak mau ikut campur soal simpang siur segala macam isu yang ada.
Saya tidak.
Suka intrik, saya ingin negeri ini mengembangkan ide dan gagasan, bukan mengembangkan intrik dan isu yang destruktif.
Demikian saudara-saudara yang saya sampaikan. Terima kasih atas perhatian saudara-saudara.
Dan mohon maaf tidak ada pertanyaan, saya harus mempersiapkan segala sesuatunya untuk saya bisa bersiap-siap.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat sore, salam sejahtera buat kita semua.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya.
Ya, demikian tadi keterangan pers yang disampaikan oleh Ketua DPR Ade Komarudin soal masalah pergantian Ketua DPR atau masalah akan dicopotnya.
Ade Komarudin dari posisi Ketua DPR RI, tadi dia menjelaskan bahwa dia baru saja
Mengikuti rapat bersama beberapa pimpinan fraksi lain, termasuk juga ke pimpinan PLT, pimpinan fraksi Partai Golkar, Kahar Muzakir.
Dan dalam rapat itu diputuskan bahwa nanti jam 8 malam akan digelar rapat Bamus.
Yang agendanya salah satunya adalah untuk membahas menentukan kapan agenda rapat paripurna yang nantinya akan membahas masalah pergantian ketua DPR ini.
Dari Ade Komarudin ke pihak lain yang saat ini disebut-sebut Setya Novanto.